Kita kembali bersama produser lapangan CNN Indonesia Farhanisa Nasution di Medan, Sumatera Utara.
Fani, bagaimana persiapan pesta adat yang nantinya akan dihadiri oleh Presiden Joko Widodo malam ini?
Ya, Eva dan pemirsa di rumah di mana pun Anda berada, saat ini masih berlangsung sidang adat atau yang biasa disebut Maralok-Alok.
Dan seperti yang bisa kita saksikan bersama di belakang saya saat ini tengah berlangsung sidang adat yang diikuti oleh tetua adat.
Perwakilan raja-raja dari seluruh daerah di Tapanuli bagian utara, tengah maupun selatan.
Dan untuk mengetahui apa saja yang dibicarakan di dalam sidang adat kali ini sudah hadir bersama saya Bapak Bohan Nainggolan.
Yang merupakan Raja Batak Toba perwakilan Kabupaten Siantar dan Simalungun.
Pak Buha Nainggolan.
Apa kabar? Selamat siang.
Ya biasa, Mbak.
Nah, Pak, kita mau tahu di sidang adat kali ini apa saja yang dibicarakan dalam sidang itu.
Karena sepertinya memakan prosesi sampai 3 jam. Apa saja yang dibicarakan, Pak?
Ya masalah adat.
Nah, artinya kalau kemanakan itu kawin, lagi pula kawin sama lain suku.
Dan lagi pula diresmikan jadi atau dinobatkan jadi Boru Siregar, ya tentunya kami ini bangga.
Jadi kalau kami orang-orang Batak di Sumatera Utara, apresiasinya sangat besar.
Sangat bangga melihat situasi ini.
Percampuran itu bisa, itulah Bhinneka Tunggal Kita itu.
Jadi kami mendoakan supaya keluarga itu keluarga yang bahagia, bagus, mempunyai keturunan.
Dan kepada Bibi, Mama Bobi.
Dikasihkan Tuhan Yang Maha Kuasa panjang umur, sampai punya cucu dan cicit.
Nah, terkait sidang adatnya sendiri, seperti saat ini tengah berlangsung.
Apa yang dibicarakan, Pak, di dalam sidang adat itu?
Di bidang adat itu macam mana lah menghormati.
Moranya dibilang itu kalau sama orang Batak termasuk Mandailing kan.
Kalau sama kami itu tulangnya, tulangnya pengantin laki-laki.
Baru kali ini kami tengok itu tulangnya mengasihkan kado sama kemanakannya.
Jadi termasuk kebanggaan itu kan.
Biasanya diperintahnya itu.
Nah, jadi nasi Bobi itu bagus sekali.
Nah, malah semua menyumbangnya itu paman-pamannya.
Disumbang, dikasihkan kado, kerbau dan sebagainya.
Jadi itu termasuk mujizat itu.
Berarti memang biasanya diperintahkan, tapi untuk kali ini.
Yang berbeda adalah semua raja-raja sukarela ya Pak ya, memberikan ya.
Nah, sukarela memberikannya.
Itu makanya raja-raja di Sumatera Utara itu.
Besar kali apresiasinya atas pernikahan Bobby Nasution dengan Kahiyang Ayu.
Nah, terkait tadi Bapak sempat menyebutkan.
Banyak sekali raja-raja di Sumatera Utara ini yang hubungan.

Selaku Raja Batak Toba.
Apa saja hubungan atau bagaimana hubungan.
Antara Batak Toba dengan
banyak sekali raja raja di sumatera utara yang diberikan kdo
Umum. Oh, jadi kami itu kan.
banyak sekali raja raja di sumatera utara yang diberikan kado
Nainggolan itu lain.
Nenek moyang kami itu. Yang.
Artinya kalau kami punya anak.
Anaknya. Kami juga begitu dengan pengertian. Di antara kami Nainggolan sama Siregar belum ada itu saling apa.
Apa namanya itu? Mempersunting, dianggap saudaranya kandung, itonya. Nah, jadi janji nenek moyang.
Kami ingat itu sampai sekarang sampai ke generasinya. Lebih-lebih ke apa CNN mengucapkan.
Terima kasih karena mau meliput kami ya dalam apa ini pernikahan Bobby Nasution dengan Kahiyang.
Ayu. Mudah-mudahan semakin jaya. Nah, terima kasih, Pak. Nah, ini saya melihat di tangan sebelah kiri Bapak ada
Tongkat. Boleh diceritakan sedikit, Pak, mengenai tongkat ini karena dari tampilannya sepertinya
Saya yakin ini sudah berusia mungkin ratusan atau bahkan ribuan tahun. Boleh diceritakan, Pak? Oh, ini.
Tongkat namanya itu kalau sama orang kami Batak, ya Batak nah, coba tunggal.
Panaluan. Ini adalah tongkat raja. Jadi kalau enggak raja dia itu dari dulunya pada zaman penjajahan.
Tidak bisa dipegang ini. Nah, paling sedikit dia itu nagari. Nagari itu kan unjukan daripada orang.
Belanda itu pada zaman penjajahan. Nah, itulah apanya ini, khasiatnya ini. Jadi bukan semua bisa orang megang.
Ini bukan. Nah, maknanya.
Banyak ini. Apa salah satunya maknanya apa? Kalau dulunya itu, kalau dalam musim kemarau itu dipancakkan.
Ini harus mancar airnya, kayak sumur. Baik. Nah terakhir Pak, mungkin singkat saja apa harapannya terhadap
Pasangan Kahiyang dan Bobi, karena seperti yang kita tahu pernikahan Kahiyang Bobi merupakan
Pernikahan akulturasi antara budaya Jawa dan Mandailing. Harapan kami selaku kami pemainnya ya.
Mudah-mudahanlah keluarga yang bagus, sakinah, generasi yang bagus.
Bisa mempersatukan bangsa ini sesuai dengan Bhinneka Tunggal Ika, ya. Panjang umur, sehat-sehat itu.
Aja. Terima kasih sekali Pak Buha Nainggolan atas kehadirannya Raja Batak Toba. Horas Pak. Horas. Baik. Ya, demikian.
Bincang-bincang saya bersama Raja Batak Toba, Bapak Buhan Nainggolan yang merupakan perwakilan.
Dari Kabupaten Siantar dan Simalungun. Dan saat ini sama-sama masih kita saksikan sidang adat masih terus.
Berlangsung dan akan diperkirakan selesai pada pukul 17.00 waktu Indonesia bagian Barat. Kami akan
Terus memantau perkembangan acara pernikahan dan resepsi adat Mandailing dari Kahiyang Bobi.
Demikian yang dapat kami laporkan kali ini, kembali ke Eva. Baiklah.
Farhanisa Nasution melaporkan langsung dari Medan, Sumatera Utara. Terima kasih.